Dari APBN kita ke RAPBN untuk 2019.
Melalui mekanisme pleno, pemerintah dan DPR menyepakati hasil panitia kerja.
Pembahasan RAPBN tahun anggaran 2017.
Hasil kesepakatan ini rencananya akan dibawa ke sidang paripurna.
Pemerintah menerima laporan hasil panitia kerja yang telah disetujui oleh Badan Anggaran DPR.
Hasil panitia kerja mengenai asumsi makro kebijakan fiskal pendapatan.
Defisit dan pembiayaan dalam RAPBN.
Serta rencana kerja pemerintah RKP tahun 2020.
Pertumbuhan ekonomi disepakati 5,2 hingga 5,2%.
Merefleksikan kondisi saat ini dan langkah kebijakan yang akan ditempuh pemerintah.
Kebijakan defisit anggaran didorong ke 1,9 sampai 1,6% terhadap PDB.
Serta menjaga rasio utang di bawah 30% terhadap PDB.
Pengesahan hasil laporan Panja ini menjadi dasar pembahasan nota keuangan oleh pemerintah. Hari ini cukup bagus.
Antara DPR dan pemerintah, DPR pun keseluruhan, baik partai yang pemerintah maupun oposisi telah memberikan pandangan mengenai rancangan awal dan ini akan sangat.
Membantu kita untuk bisa memfinalkan nota keuangan untuk 2019. Yang paling penting karena situasi sekarang ekonominya sedang dalam situasi yang cukup dinamis, sementara kita sedang mendesain sesuatu yang baru terjadi nanti 6 bulan ke depan, tentu kita juga harus terus-menerus menjaga kehati-hatian dan kewaspadaan.
Kita bergabung ke gedung DPR bersama koresponden CNN Indonesia Desi Aritonang.
Selamat sore Desi, walaupun pemerintah dan DPR ini sudah menyepakati untuk RAPBN 2019.
Namun apakah ada poin-poin penting yang ditekankan DPR terkait dengan asumsi makro dan juga kebijakan fiskal untuk tahun 2019?
Ya, betul sekali Punca, memang tadi Banggar DPR
Bersama pemerintah telah menyepakati laporan dari hasil panja selama ini untuk membahas RAPBN tahun anggaran 2019.
Di mana tadi asumsi makro RAPBN 2019 tercatat pada pertumbuhan ekonomi di kisaran 5,2 sampai 5,6%.
Di mana sebelumnya kebijakan makroekonomi pemerintah mematok pertumbuhan di 5,4.
Akhirnya dikoreksi oleh Panja menjadi 5,2 sampai 5,6%.
Inflasi tetap dijaga rendah di 2,5 sampai 4,5.
Persen seperti tahun-tahun sebelumnya.
Kemudian rupiah di 13.700 sampai 14.000 rupiah per dolar Amerika.
Meskipun kita tahu saat ini sudah berada di atas 14.500, di kisaran Rp14.500 per dolar Amerika.
Kemudian ICP juga dijaga 60 Amerika per barrel.
Untuk target pembangunan tadi juga Panja mengharapkan pengangguran bisa dijaga di 4,8 sampai 5,2%.
Di 8,5 sampai 9,5%.
Kemudian Gini rasio 0,38 sampai 0,39.
Dan indeks pembangunan manusia naik 71,98%.
Ada pun poin-poin lain tadi yang juga diharapkan oleh dan disepakati antara Panja Banggar DPR dengan pemerintah.
Yaitu kebijakan defisit anggaran tahun 2019 bisa lebih produktif dan terukur, dijaga 1,6 sampai 1,9% terhadap PDB.
Dan menjaga rasio utang di kisaran 28.
Sampai 29,2% terhadap PDB.
Dan nantinya ini hasil rapat panja ini menjadi dasar bagi pemerintah untuk bisa menjadi penyusunan nota keuangan pemerintah di tahun 2019 nanti, Punca.
Ya Desi, bagaimana dari sisi pemerintah, apa yang akan dilakukan untuk mencapai target-target di tahun 2000?
Apakah ada kebijakan khusus atau baru yang akan diambil pemerintah nantinya?
Tadi Menteri Keuangan Sri Mulyani juga menyampaikan memang.
Untuk hasil dari RAPBN 2019 ini, hasil rapat panja ini akan dijadikan patokan oleh pemerintah untuk penyusunan APBN tahun anggaran 2019.
Yang nantinya tidak lagi dalam bentuk kisaran atau range tetapi menjadi satu angka.
Dan yang disoroti oleh pemerintah juga nanti akan memperbaiki kebijakan defisit 2019 tadi yang akan dijaga dengan range di bawah 2%.
Kemudian juga ada sejumlah permintaan dari anggota Banggar.
Di mana anggaran pendidikan untuk bisa lebih ditingkatkan lagi dan lebih merata ke seluruh wilayah.
Dan khususnya adanya perbaikan kurikulum.
Di mana pemerintah berjanji akan terus meningkatkan koordinasinya dengan Mendagri selaku penyusunan untuk APBD nantinya ke daerah.
Serta Mendikbud untuk penyusunan perubahan kurikulum yang lebih baik.
Dan juga menyoroti soal pembangunan infrastruktur, Punce.
Di mana Panja tadi meminta untuk penyaluran PMN kepada sejumlah BUMN agar disesuaikan dengan keterbatasan anggaran di tahun 2019.
Harapannya adalah BUMN yang benar-benar mendapatkan penugasan infrastruktur yang mendapatkan PMN tersebut.
Kemudian ada juga permintaan soal transfer daerah termasuk pembahasan dana desa.
Kemudian yang nantinya akan didesain dalam nota keuangan untuk lebih baik lagi dan lebih penyerapannya lebih merata.
Ke depannya pemerintah juga menyatakan bahwa permintaan untuk kenaikan gaji TNI Polri serta PNS.
Di mana yang selama 4 tahun terakhir ini tidak mengalami kenaikan.
Pemerintah sudah memberikannya dalam bentuk THR dan gaji ke-13.
Seperti yang sudah disalurkan pada tahun 2018 ini.
Di mana gaji ke-13 nantinya di akhir Juli akan selesai disalurkan ke setiap daerah.
Kemudian ada juga tadi menyoroti perbedaan data desa yang berasal dari Mendagri dengan dari BPS.
Di mana Mendagri mencatat ada sekitar 74.957 desa.
Dan perbedaannya ada 43 desa dengan data yang dari BPS.
Hal ini tentu akan mempengaruhi penyaluran dana desa di tahun 2019.
Dan diharapkan adanya perbaikan data dari jumlah desa yang ada di seluruh Indonesia.
Kemudian tadi juga permintaan dari DPR.
Bahwa laporan soal utang Indonesia untuk bisa terus diupdate oleh pemerintah.
Baik bentuk laporannya juga lebih transparan.
Dilaporkan ke hadapan Banggar di tahun ke depan.
Sehingga ada transparansi dan ada kejelasan.
Sehingga tidak ada pikiran pikiran negatif dari para anggota DPR.
Yang selama ini sering terjadi dan membuat antara pemerintah dengan DPR kurang akur.
Langsung dari gedung DPR Jakarta.